Publik memang baru-baru ini dikejutkan dengan pernyataan ataupun apa yang disampaikan oleh Kepala BPIP Profesor Yudian Wahyudi.
Soal hubungan Pancasila dan juga agama.
Sayangnya pernyataan Prof. Yudian tersebut terkait dengan isu sensitif ini tidak dipahami secara komprehensif.
Dan Prof. Yudian Wahyudi ini menjawab secara gamblang kepada kami CNN Indonesia secara eksklusif.
Terkait dengan komentarnya dan juga bagaimana hubungan antara Pancasila, negara dan juga Pancasila dengan agama.
Bersama saya Reinhard Sirait, kami akan hadirkan wawancara eksklusif saya bersama dengan Kepala BPIP, Profesor Yudian Wahyudi.
Dan kita akan mulai layar demokrasi selengkapnya. Ya, berkembangnya ideologi radikalisme begitu ya, dan juga paham-paham transnasional yang lain yang memang mengancam keamanan negara membuat nilai-nilai Pancasila wajib ditanamkan kembali sebagai jati diri bangsa Indonesia. Hal itu pun menjadi salah satu fokus dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP yang
Kebijakan. Berikut adalah wawancara saya bersama dengan Kepala BPIP, Profesor Yudian Wahyudi.
Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila ini baru saja atau belum lama dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Artinya BPIP saat ini dinahkodai oleh kepala yang baru setelah sebelumnya ditinggalkan oleh Yudi Latif, kepala BPIP yang pertama.
Menarik untuk kita gali lebih jauh.
Bagaimana kemudian nahkoda baru BPIP ini membawa badan yang dibentuk oleh Presiden Joko Widodo.
Yang tentu saja untuk menjadi garda terdepan membumikan Pancasila kepada masyarakat Indonesia.
Ini melakukan langkah-langkah konkret untuk menanamkan nilai-nilai Pancasila ke seluruh elemen masyarakat, terutama mungkin ke anak-anak muda.
Ini menjadi tantangan tersendiri.
Dan bagaimana kemudian pandangan BPIP soal permasalahan-permasalahan terkait dengan ideologi.
Pancasila yang hari ini mungkin saja atau berpotensi untuk direduksi oleh ideologi-ideologi transnasional yang senantiasa mengancam.
Dan bagaimana kemudian menyandingkan Pancasila dengan negara, Pancasila dengan agama.
Ini juga menarik untuk kita telah lebih jauh bersama dengan BPIP.
Malam hari ini saya akan langsung menggali perspektif BPIP tentu saja soal Pancasila dan juga permasalahan kebangsaan.
Kebangsaan. Saya sudah bersama dengan Profesor Yudian Wahyudi, Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Selamat malam, Prof Yudian.
Ini karena BPIP jadi harus ada salam Pancasilanya dulu.
Baik, Prof Yudian, sebelum kita bahas banyak soal langkah-langkah konkret BPIP ke depan, soal bagaimana membumikan Pancasila, menanamkan nilai-nilai Pancasila.
Tantangan apa?
Bagi ideologi Pancasila ini ke depan begitu dan juga bagi BPIP.
Tentu publik ingin tahu dulu, Prof. Yudian, karena mungkin banyak juga berkarir di bidang akademik begitu ya, sebagai rektor.
Saya penasaran, Pak.
Apa yang kemudian membuat Prof Yudian bersedia atau mau menjadi kepala BPIP?
Karena ada di bayangan saya nih, Prof.
Ketika menjadi kepala BPIP ini tugasnya tidak lebih mudah dibandingkan dengan menteri-menteri misalnya.
Seperti apa, Prof Yudian?
Ya, saya tegaskan dulu, saya sependapat ya bahwa sebetulnya BPIP ini tugasnya lebih berat dari menteri.
Kalau menteri itu kira-kira lebih teknis lah gitu kira-kira ya.
Dan itu ada Menko-nya di situ.
Nah, tapi BPIP ini kan merumuskan lagi ya ideologi Pancasila khususnya nanti menjadi ideologi kebijakan lah gitu.
Semacam working ideology ya.
Di sini ini lebih berat.
Apalagi situasinya ini berangkat dari katakanlah ada kevakuman sekian panjang.
Bukan maksud saya antara saya dengan Mas Yudi Latif, bukan.
Tapi dalam sejarah ketika Pancasila tergeser ke belakang gitu ya.
Itu saya sependapat.
Nah, kenapa? Ya, mengapa saya mau kira-kira begitu? Ini saya agak anukan, kemarin saya menggunakan kata jihad, sekarang saya balik.
Kira-kira saya formulasikan dengan kata lain yang maksudnya juga tidak jauh.
Ini kalau bahasa profesional panggilan profesi ya.
Panggilan profesi Seperti apa? Tugas.
Tapi kalau bahasa agama namanya beribadah.
Bagi saya beribadah itu sama dengan membangun peradaban.
Nah, di situ.
Jadi kalau saya di kampus ya, di kampus itu benar lebih kira-kira gitu ya.
Kata orang kira-kira lebih enak jadi rektor dari kepala BPIP.
Tapi ada hal-hal yang direktur itu tidak ada di BPIP.
Terutama kaitannya dengan kemajemukan masyarakat yang dikelola.
Memang kita punya mahasiswa yang dari agama lain ya, karena misalnya ada agama orang Katolik ada, orang Kristen ada, orang.
Hindu ada gitu ya.
Kalau di BPIP ini lebih Lagi, lebih luas lagi. Ini dia.
Lebih majemuk dan rentangannya jauh lebih besar.
Kalau itu kan hanya berapa meter aja ya.
Berapa meter, maksud saya paling Sunan Kalijaga itu sekitar 20 hektar gitu.
Nah, kalau ini kan se-Indonesia.
Nah, itu jadi saya terinspirasi oleh Quran yang mengatakan begini ya.
Saya masukkan ini karena kemarin ada orang yang apa?
Seolah-olah saya.
Membenci agama gitu.
Manusia itu bagi saya ada tiga hukum besar dalam sejarah ini.
Setiap yang permulaan pasti sulit. Ya.
Yang kedua, semakin besar problem, semakin besar pula orang yang mau menghadapi.
Nah, hukum yang ketiga, tidak ada orang besar tanpa problem besar.
Nah, ketika saya beralih dari rektor ke kepala BPIP, itu kan terjadi tanda petik lompatan.
Dari tingkat provinsi ke nasional.
Nah, itu jika saya mau menerima tantangan itu sebagai panggilan tugas.
Maka saya tentu akan mendapatkan katakanlah pengakuan lebih dari profesionalitas saya tadi.
Jadi ini adalah panggilan tugas sekaligus ibadah menurut Anda ketika menjadi kepala BPIP.
Nanti kita bahas, Prof, soal tantangan BPIP ke depan, bagaimana membumikan Pancasila.
Tapi kalau dari pandangan Anda, Prof, bagaimana sebetulnya Pancasila hari ini, Prof?
Ini di tengah-tengah elemen masyarakat kita.
Karena ada banyak sekali ideologi-ideologi yang mungkin saja merasuki masyarakat begitu ya.
Pancasila hari ini situasinya bagaimana dari pandangan Anda?
Ya, di situlah sebetulnya barangkali kalau ditarik lagi pertanyaannya mengapa sih BPIB ini dibentuk ya.
Kira-kira itu tadi.
Ada kesadaran di kalangan pengelola negara ini atau para tokoh politik kita segala macam ya.
Bahwa Pancasila itu sebetulnya terpinggirkan.
Nah, kemarin saya nyebut kasus misalnya begini.
Dulu di Orde Baru itu ada oknum-oknum.
Yang oknum Pancasilais tapi berlebihan.
Sehingga menutup ruang bagi orang-orang yang tidak sependapat dengan mereka.
Nah, nanti Orde Baru ini kan diganti oleh Orde Reformasi, kira-kira begitu.
Nah, apa yang dulu tertahan kemudian dibuka.
Nah, di sinilah Pancasila itu disingkirkan dalam pengertian kalau kita berorganisasi tidak lagi pakai asas tunggal ya.
Nah, itu dia.
Nah, dari situlah pelan-pelan.

Tidak ada lagi yang pakai asas Pancasila.
Itu bisa dilihat dari sekolahan ya.
Sekolahan umum maksud saya gini.
Pada saat asas tunggal itu dianukan.
Itu sekolah swasta yang unggul itu yang nasionalis.
Misalnya SMA 17, apalagi itu yang itulah pokoknya begitu.
Nah, tapi belakangan yang unggul kan swasta agama.
Ini kelihatan di situ, saya tidak sedang menuduh apa-apa.
Tapi di sini ini kelihatan.
Bahwa Pancasila itu sudah hampir-hampir tidak menjadi.
Kebutuhan atau apa yang prinsipil.
Iya, bahasa saya begitu.
Dari situ pelan-pelan ya.
Terjadilah titik ekstrim.
Munculnya tadi kalau bahasa itu ada radikalisme.
Dan itu ada transnasional.
Pasal asas tunggal itu.
Kira-kira mendesak pada tahun itu.
Salah satunya itu sebetulnya karena ada revolusi Iran.
Ya, ini revolusi yang mengguncang dunia.
Dikerjakan oleh orang tua.
Umur 79 tahun.
Dan yang dikalahkan itu.
Teknologi militernya keempat tercanggih di dunia.
Itu bisa dikalahkan hanya.
Oleh orang tua yang seperti itu.
Maka terjadilah euforia revolusi maksud saya di dunia Islam.
Termasuk di Indonesia goncang waktu itu.
Pemerintah menanggapinya dengan asas tunggal.
Nah, dengan asas tunggal itu.
Mereka itu kan merasa ditekan.
Mereka muncul kembali.
Nah, dari situlah.
Semacam membalas apa yang pernah diperlakukan sebelumnya terhadap mereka itu.
Maka Pancasila terbelakang.
Mestinya bukan Pancasila yang dimusuhi.
Mestinya yang diproses itu orang-orang yang.
Oknum yang berlebihan ini.
Nah, oleh karena itu.
Kita mulai dari nol lagi.
Jadi kita selalu.
Jadi setelah sekian lama kita mulai dari nol lagi.
Lah itu tadi tuh buktinya.
Ini katanya coba diperhatikan ini.
Pelajaran apa itu PMP ke P apa satunya itu PKN ya.
Itu kan sangat jauh berbeda di situ.
Itu contoh sederhana.
Dan Pancasila hanya semacam ilmu bacaan saja di situ.
Kalah dengan teori ketatanegaraannya misalnya segala macam, kewarganegaraannya.
Nah, kalau Anda bicara kewarganegaraan dalam konteks itu kira-kira melawan Pancasila.
Nah, itu dia.
Ini salah satunya begitu.
Nah, itu tentu saja juga diperkuat ada pengaruh ya.
Aliran transnasional itu.
Ya, kalau bahasanya Buya itu.
Rongsokan peradaban Arab itu.
Bahasanya Buya ya.
Ini di sini.
Saya sependapat dengan anu itu ya.
Karena orang tidak bisa membedakan mana yang Islam, mana yang Arab di dalam konteks ini.
Nah, maka Pancasila itu tersingkir sehingga sekarang perlu dijadikan kembali sebagai.
Negara yang kemudian, tapi jangan hanya idealis.
Teoritis juga harus selalu praktis gitu ya.
Jadi itu yang menjadi kemudian tujuan atau goals yang ingin dicapai oleh BPIP begitu.
Merumuskan kembali yang mana namanya garis-garis besar haluan ideologi Pancasila.
Ya, ini tentu melibatkan banyak pihak.
Karena terutama sasaran yang tadi dibilang milenial itu.
Itu kan ada di sekolah.
Nah, oleh karena itu tadi kita ini sudah sangat jelas akan dan harus ya berkoordinasi.
Dengan seluruh kementerian, terutama yang terkait dengan pendidikan dan agama.
Dari Kementerian Dikbud, tempat Pak Nadiem Makarim, dan Kementerian Agama tanpa Pak.
Fachrul Razi misalnya di samping yang lain-lain.
Nah, ini nanti akan ada program-program yang bertingkat.
Nah, tapi terutama untuk anak-anak milenial ini ya itu disusupkan di mata pelajaran.
Tapi juga diambil kira-kira metode atau langkah yang sesuai dengan jiwa mereka.
Itu mereka kan suka apa?
Ini untuk menyasar anak-anak muda sekarang.
Yang mungkin saja nggak tahu nilai-nilai atau bahkan mungkin nggak hafal nih.
Terputus tadi karena tidak diajarkan.
Disepelein gitu loh, Mas.
Dia kesampingkan itu loh.
Nah, mereka yang enggak.
Kalau bahasa guyon barangkali EGP lah kira-kira gitu Pak.
Kira-kira begitu lah.
Ngapain mikir Pancasila?
Matematika lebih penting gitu loh.
Ngapain pengen Pancasila?
bahasa inggris lebih penting
Kira-kira gitu kalau saya ranking di ujian nasional itu.
Yang juga menarik adalah ketika banyak orang misalnya mempertanyakan atau mempertentangkan.
Pancasila dengan negara.
percaya lah dengan negara negara
nah agak mana
Pancasila ini dari perspektif Anda, bagaimana kita menyandingkan Pancasila dengan nilai-nilai religius misalnya?
Atau dengan nilai-nilai kebangsaan.
Itu seperti apa, Prof?
Nah, maka saya begini ya.
Saya tidak setuju dengan adagium yang selama ini kita pakai.
Pancasila itu bukan negara agama, bukan negara sekuler.
Ini saya tegaskan, ini sebetulnya menikam Pancasila dari dua sisi.
Ya. Oke.
Jadi kalau bukan ada.
Sekuler.
ini saya tegaskan ini sebetulnya
Agama.
jadi kalau bukan ada
gium sekuler dan juga
Saya jawab ya, tapi saya jelaskan dulu.
Mungkin dulu ada kebutuhan langsung.
Di tahun 60-an.
Untuk mengatakan itu.
Karena kalau bilang sekuler berarti.
PKI kalau bilang.
Maksudnya walaupun mayoritasnya muslim.
Tapi bukan negara Islam gitu loh maksudnya.
Ini mau bilang begitu sebenarnya. Nah,
Tapi juga bukan negara, mohon maaf.
PKI misalnya begitu.
Karena kalau tidak Islam terus negara apa gitu kan.
Orang Islamnya kan akan begitu dulu itu.
Maka dibuatlah itu sehingga.
Nanti terjadi plesetan.
Pancasila itu negara yang bukan-bukan.
Nah, ketika yang bukan-bukan.
Ada orang korupsi ya wajar aja, negara yang bukan.
Saya menawarkan Pancasila itu.
Kalau mau pakai itu.
Dan sekuler sekaligus.
Sumber dan tujuannya.
Pancasila itu ternyata religius.
Maksudnya apa? Ada.
Kelima sila itu mudah.
Ditemukan di dalam.
Keenam kitab suci yang
Diakui secara konstitusional oleh.
Perintah bertuhan, beragama.
Bersatu, yang lima itulah pokoknya.
Kitab suci ada itu.
Nah, tapi dalam rangka
Mewujudkannya kita butuh sekularitas.
Apa? Pelibatan kemanusiaan.
Manusia di sini berarti Indonesia.
Nah, jadi saya testi lagi kalau.
Bahasa lainnya, Pancasila itu.
Selama ini kan ada istilah teosentris.
Ya, kalau teosentris itu katakan jadi
Dalam konteks yang desain tadi.
Nah, ini maksudnya sekarang dah.
Kita harus berani mengatakan.
Bahasa lainnya sacred tapi.
Development sekaligus. Nah, kalau bahasa teknis.
Dalam Islam, hukum Islam namanya.
Ilahi tetapi wad'i sekaligus.
Nah, saya ambil yang contoh Islam dulu, baru nanti ke Pancasila.
Memudahkan orang Islam untuk membayangkan.
Misalnya begini, perintah untuk.
Menunaikan ibadah haji.
Itu ilahi dari segi.
Sumber dan tujuannya.
Maksud saya ada di Quran dan di hadis.
Tapi sekarang bagaimana menunaikan.
Ibadah haji dari Jakarta.
Itu kalau Anda ilahi.
Anda akan terjebak ke dalam teks di Quran.
Gitu. Gitu. Nah, onta itu kan.
Cocok untuk padang pasir dan itu.
Islam masih awal.
Di sini keluar perintah.
Apa namanya, kaidah dalam bahasa Indonesia gini.
Perintah untuk melaksanakan sesuatu.
Sama dengan perintah melaksanakan.
Kalau pergi haji dari Indonesia.
Itu berarti perintah untuk sarananya. Yang dulu.
Tidak ada sama sekali. Oh itu urusan kita kok.
Bukan urusan Tuhan. Tapi ada kata kuncinya.
Sekarang kita tarik ke Pancasila.
Bersatu atau persatuan Indonesia itu.
Dari sumber dan tujuannya.
Nah, itu urusan kita.
Misalnya kita butuh.
Ya, contoh misalnya saya kasih contoh yang.
Ingin mengadakan lomba.
Sepak bola dalam rangka persatuan.
Umpamanya. Karena contoh ini.
Miliaran dan akan pernah putus.
Tidak pernah habis. Anda silakan aja mau ambil apa aja.
Ini saya ambil yang orang pada umumnya suka.
Nah, dari situlah kita butuh sekularitas.
Anggarannya dari mana?
Ya. Nanti aturan.
Main dalam apa itu namanya?
Pertandingan seperti apa.
Berapa tim yang mau dilibatkan.
Misalnya apakah pendaftarannya.
Bayar atau tidak.
Nah, dan seterusnya.
Waktunya kapan. Ini yang saya maksud sekularitas.
Nah itu. Karena kalau sekularisme.
Menjadi berbeda nanti pahamnya.
Beda, itu paham tidak bisa, kontras itu.
Kalau kasih ISPA kontras dia.
Ini saling mengisi.
Nah, dari situ sebetulnya.
Sudah sangat termudah membaca Pancasila ini.
Jadi kalau kemarin ada anggapan.
Saya. Enggak begitu maksudnya.
Nah, sekarang kita lihat.
Hukum yang kedua yang saya sampaikan dalam membaca ini.
Umat beragama.
Ya, khususnya umat Islam.
Harus mau menerima kenyataan.
Hukum Tuhan yang tertinggi.
Yang mengatur kehidupan sosial politik.
Kenegaraan itu.
Kitab suci, bukan Al-Quran.
Hadis dalam kitab.
Tetapi konsensus atau ijma.
Iya, negara.
Ya, saya kasih tahu ya.
Contoh saya tetap satu ini aja yang gampang dan ada fakta sosialnya.
Muhammadiyah itu tidak ziarah kubur.
NU ziarah kubur.
Kalau ditanya NU dan Muhammadiyah.
Masing-masing dapat menunjukkan.
Dari Al-Quran dan hadis.
Tapi kok mereka tegang?
Nah, mengapa? Karena yang ini baru perspektif.
Muhammadiyah, yang ini baru perspektif NU.
Ini perlu dikomunikasikan.
Dicari titik temu.
Ya namanya kesepakatan musyawarah itu.
Mufakat, nah bahasa teknis.
Dibuat aturan kesepakatan.
Ini pasal 1.
Muhammadiyah tidak ziarah.
Dan tidak saling menyerang.
Pasal 3, barang siapa melanggar.
Jadi tidak ada nilai-nilai yang bertentangan maksud Anda gitu antara.
Iya, kalau toh ada yang bertentangan.
Kita bisa mentoleransi di situ.
Jadi dengan kata agreement in disagreement.
Jadi dari situ.
Maka dapat disimpulkan.
Tidak ada toleransi.
Dan moderasi tanpa konsensus.
Kita lanjutkan lagi, Prof Yudian.
Jadi tadi Anda sudah.
Ya, jadi selesai urusan internal.
Atau aliran dalam satu agama.
Karena nanti kalau di bahasa itu.
Tafsir Muhammadiyah menjadi milik Muhammadiyah.
Atau berlaku hanya bagi orang Muhammadiyah?
Nah, bagi NU berlaku.
Nah, itu kan mudah sekali ditarik ke atas.
Menjadi tanda petik eksternal.
Orang Hindu menyelesaikan persoalan internal mereka.
Dengan Hindu dalam soal-soal.
Ibadah begituan itu ya, beragama itu.
Agama yang lain juga demikian.
Masing-masing ke dalam, ke dalam, ke dalam.
Naik ke atas menjadi kongres nasional, namanya Pancasila.
Tadi juga Anda.
Soal ada yang mungkin salah.
Menafsirkan apa yang Anda katakan.
Itu soal agama.
Ini yang ingin saya.
Ada kelompok-kelompok yang membenturkan.
Konsensus nasional sebagai hukum tertinggi.
Dengan penafsiran mereka sepihak.
Maksudnya kecil kelompok gitu loh.
Semua bangsa Indonesia ini.
Kan beragama kan ada kata religius.
Nah, di fakta sosial.
Begitu. Tapi juga ada segmen.
Yang belum mau menerima.
Ini sebagai kesadaran bersama itu.
Maka mereka masih menganggap.
Penafsiran mereka itulah.
Yang lebih tinggi.
Pancasila itu togut.
Misalnya perlu bikin khilafah.
Nah, kalau ini dibiarkan.
Ya, jangan salah di sini.
Nanti kalau terjadi konflik agama.
Betul nggak? Agama sebagai
Pemecah belah utama. Kan begitu tuh?
Ini harus dikelola dengan baik.
Apa? Saya menawarkan konsep.
Religius dan sekuler sekaligus.
Gitu loh. Ya. Ini yang saya maksud sebenarnya.
Konsensus yang sudah disepakati bersama ya.
Jadi siapa pun terlahir di Republik Indonesia.
Ini terikat oleh konsensus nasional.
Dengan segala turunannya.
Nanti maksudnya yang terkait dengan.
Apa, beragama, bukan beragama.
Berbangsa dan bernegara itu.
Nanti yang turunannya itu kan yang
Keluarnya dari DPR MPR.
Perdebatan itu sebelum diundangkan.
Itu maksudnya. Tapi tidak.
Menyentuh masalah ibadah.
Ya itu kembali ke masing-masing agama.
Oke, oke. Menarik, menarik Prof Yudi.
Jadi termasuk juga.
Kalau kita bicara tadi Anda katakan.
Banyak yang apa ada.
Kelompok-kelompok yang menolak Pancasila.
Togut dan sebagainya. Saya jadi teringat kemudian.
Yang hari ini adalah.
WNI bahasanya pemerintah sekarang kan.
Dari sudut pandang Anda, apakah memang itu
Sudah cukup tepat atau
Kelompok-kelompok ini berbahaya sekali.
Bagi ideologi Pancasila. Iya, saya sependapat dengan
Yang katakan mereka itu tidak boleh.
Dipulangkan karena dengan membakar paspor itu.
Sebenarnya sudah kudeta, sudah revolusi, sudah.
Menyatakan diri bukan sebagai orang Indonesia.
Nah, sekarang mereka.
Dalam posisi kombatan segala macam itu.
Ini kan orang-orang yang sangat berbahaya loh ya.
Mas, jangan salah loh ya.
Satu orang itu bisa membunuh.
Satu juta loh. Kalau dia tahu caranya.
Benar ya? Nah, di sinilah.
Perlu ada kewaspadaan nasional.
Ya, maka saya sependapat.
Mereka tidak boleh dipulangkan.
Kalau dipulangkan pun.
Mereka itu harus diproses secara khusus.
Barangkali kalau bahasa saya lebih.
Keras lagi, mahkamah militer kalau saya itu.
Yang pelaku-pelaku itu.
Nah, kalau anak ya benar kita lihat lagi.
Umur-umur itu ada anunya.
Dan itu bisa ada yang menjadi anak negara nanti.
Kalau dalam batas tertentu.
Usianya sekian, misalnya orang tuanya tidak ada itu.
Karena orang tuanya di penjara misalnya.
Itu. Ini perlu.
Diambil langkah oleh pemerintah sebagai.
Apa cegah itu apa namanya?
Aspek bukan hanya preventif dan.
Itu aspek jera.
Aspek jera supaya orang lain.
Nanti kalau ini dipulangkan yang lain ikut lagi.
Oh, enggak ada apa-apa kok, boleh-boleh aja.
Itu siapa bilang gitu.
Baik, Prof, seberapa parah sih
Sebetulnya mungkin dari kajian.
BPIP atau dari Anda secara pribadi.
Lain terhadap eksistensi Pancasila.
Saat ini situasinya memang.
Seberapa mengkhawatirkan, Prof?
Ya kalau orang-orang mengatakan sudah banyak ya itu.
Sudah sangat mengkhawatirkan ya.
Tapi kita lihat di lapangan itu.
Yang paling berbahaya itu kalau dari segi.
Kan orang yang menolak.
Pancasila dengan mengatakan Pancasila.
Itu togut ya, ini terang-terangan.
Kalau orang ngeritik pemerintah itu kan beda ya.
Ya, ya. Nah, orang udah
Setuju dengan kebijakan itu biasa.
Tapi kalau sudah mengatakan Pancasila togut.
Itu sudah melawan negara.
Yang jika dibiarkan dan menang, kita akan.
Kehilangan negara. Ini masalahnya.
Ya, jadi ini.
Sangat serius karena itu ditanamkan.
Saya ulang sekali lagi, melalui keyakinan agama.
Itu barang mati hidup bagi seseorang.
Kalau suku bisa.
Dilepas saya bilang tadi itu. Misalnya.
Kamu, saya misalnya beda suku, kelahi.
Orang nggak penting. Tapi kalau
Beda agama ini berbahaya sekali. Keyakinannya.
Sampai ke surga sana masalahnya itu loh.
Nah, inilah yang perlu kita.
Anukan. Ya, makanya.
Generasi yang terputus tadi yang.
Milenial ini harus segera.
Harus segera kita.
Apa istilahnya itu?
Santuni dalam pengertian.
Iya. Kita santuni. Iya, karena ini.
Karena dijadikan kewajiban negara harus.
Hadir masalahnya ya. Nah, negara harus hadir.
Artinya BPIP juga harus hadir. Apa
Langkah konkretnya, Prof Yudan?
Untuk menyentuh kalangan milenial.
Anak-anak muda yang mungkin.
Sekarang juga lebih banyak menggunakan.
Berinteraksi secara online gitu.
Apa langkah? Ya, jadi saya
Pakai hadis ya, karena.
Kemarin agak kontroversi, dikira saya itu anti agama.
Kalau saya tanya kepada Nabi gimana?
Biqadri uqulihim. Ajaklah.
Berbicara orang lain sesuai.
Dengan akal mereka. Maksudnya begini.
Kalau orang suka gadget ya.
Kamu pakai gadget. Orang bicara.
Ekonomi ya kamu ngomong ekonomi gitu. Ya.
Nah, maka dari segi.
Ini sedikit agak berbeda dari.
Yang ada di BP 7 dulu.
P4 misalnya, itu lebih ke training-training.
Lebih kira-kira tanda petik.
Agak serius, tegang gitu.
Nah, tapi kalau ini nanti kita.
Buat fun, karena anak muda maunya.
Itu. Ya mungkin barangkali.
Kalau bahasa anunya sersan, serius.
Tapi santai. Ya, misalnya ada.
Kita akan kerja gotong royong.
Bareng misalnya kayak gitu. Itu apakah
Lewat program kah atau?
Pakai program dan program nanti ada.
Kerjasama dengan semua.
Lembaga ya, termasuk dengan media, karena.
Kita akan menggunakan akal mereka.
Yang seperti yang Anda maksud, kalau mereka
Ada YouTuber ya kita harus pakai YouTuber.
Blogger ya blogger, apalagi itu.
Itu semua harus kita pakai.
Nah, ya itu yang dimaksud.
Mengikuti. Jadi orang kayak
Saya ini kan masa paham sih teknologi.
Kayak gitu kan. Nah, maka kita
Bekerja sama, gotong royong itu.
Kalau dalam bahasa Pancasila.
Ya, ya itu kan jelas ya.
Gotong royong kerjasama bareng.
Di sini juga akan terjadi ekonomi ekonomi.
Bukan saya, bukan Romo Benny misalnya gitu.
Tapi mungkin orang umur 15 tahun.
Untuk berbicara kepada ya.
Mungkin dia artis, mungkin dia pemain bola.
Mungkin dia apa?
Agar lebih ini ya, lebih dekat ya.
Iya, persis. Oke.
Jadi didekati dengan apa mau mereka.
Bukan apa yang kita mau. Oke.
BP 7, P4, apa menurut Anda?
Tidak cukup efektif hari ini.
Tapi kan itu dulu juga cukup.
Ya, itu akan dipakai, tapi dalam
Batas tertentu untuk yang serius-serius lah.
Kira-kira gini lah kalau dipakai itu.
Dirjen dikumpulin ya dipakai pola agak.
Ke sana misalnya. Tapi kalau untuk
Itu tidak terlalu serius di situ.
Misalnya dulu saya sebagai mahasiswa ikut.
Penataran P4 itu kan serius banget tuh.
Nah gitu. Ini mereka takut mereka ini.
Anak-anak ini takut, maunya santai.
Jadi bagaimana memasuki
Kalau bahasa akal tadi.
Psikologi mereka lah kira-kira gitu.
Nah, kita masuk sesuai dengan keinginan mereka.
Kalau mereka suka mancing ya kita buatkan.
Forum pancing atau wahana apa gitu.
Prof, artinya dalam
Sulit untuk artinya.
Tantangannya cukup besar ya untuk bisa.
Selain masuk ke.
Oke, milenial soal yang lain, soal
Kemudian mereka mungkin tidak terpapar dengan baik.
Soal Pancasila. Tapi kemudian ada tantangan yang lain ketika.
Menghadirkan Pancasila terhadap elemen.
Masyarakat yang mungkin berpotensi.
Terancam dengan
Transnational ideology. Itu bahkan.
Juga mungkin ada di.
Di semua elemen.
Ya itu semua kan kita kalau bahasa.
Medisnya barangkali kita terapi lah.
Ya, kalau bahasa medis ya.
Kita terapi sesuai dengan tadi.
Tingkat itu keterpaparan misalnya.
Dia apa, level apa itu nanti pasti ada.
Kajiannya juga ada. Nah.
Tentu nanti beda kalau orang yang sudah.
Dengan yang belum, misalnya yang baru mau coba coba.
Itu ya tentu akan ada.
Treatment yang berbeda juga.
Jadi di sini metodenya itu akan.
Berlapis-lapis lah gitu.
Kita tidak boleh menggunakan satu.
Metode hanya untuk.
Hanya satu metode untuk semua kasus.
Nah, di sinilah saya tegaskan.
Kembali, BPI ini nanti akan.
Bekerja sama dengan semua lapisan.
Ya, itu baik dari.
Pemerintah dari semua kementerian.
Eselon 1 sampai ke pegawai paling rendah.
Kemudian juga dengan.
Semua yayasan dan sebagainya organisasi sosial.
Baik. Prof Yudian, sering kali.
Kemudian ini kan BPIP badan yang
Khusus dibentuk oleh Presiden Joko Widodo.
Seringkali ada tanggapan.
Gitu atau pendapat yang mengatakan.
Kinerjanya apa sebetulnya?
Sejauh mana? Apakah memang kerja-kerja
Itu tidak terlihat secara jelas.
Apa yang bisa Anda jelaskan? Yang pertama.
Begini, ini barang baru ya Mas. Saya bilang.
Tadi setiap yang permulaan pasti sulit.
Ya, jelas ya.
Nah, ini kan umurnya baru berapa?
2 tahunan kan, dengan tugas yang
Berat. Nah, jadi masih.
Ibarat orang berjalan tuh ya di satu sisi.
Nah, di sisi lain yang dilakukan.
Itu mungkin oleh orang lain dianggapnya tidak.
Penting, padahal menurut kita penting.
Nah, di sini ada itu tadi.
Ya, semacam di satu sisi masih.
Baru, yang kedua kali ekspektasi.
Orang lain. Cukup tinggi ya.
Kita belum sampai misalnya.
Nah, maka sekarang.
Inilah yang kita dengar dari kritik-kritik.
Wujudkan. Itu maksudnya ya.
Jadi kita juga harus mendengar dari mereka ini.
Sebab kalau enggak nanti terjadi lagi di
Dibikin BPIP gitu loh.
Enggak, kita enggak boleh begitu. Jadi kita akan
Mendengar nanti kalau ada usulan begini ya kita.
Anukan. Makanya untuk
Merumuskan tadi itu semua ini.
Kita melibatkan ya FGD.
Tokoh-tokoh yang ahli dalam bidang mereka.
Ya, jadi dari.
Berbagai perspektif, ada psikolognya.
Ada ekonomnya, ada olahragawannya.
Prof, bicara mengenai kritik.
Bagaimana Anda menjawab atau merespon?
Karena beberapa hari terakhir.
Sempat heboh begitu.
Soal agama dan Pancasila.
Atau mungkin juga ini kritik yang datang sejak lama.
GPIP itu lebih baik dibubarkan saja.
Tidak sependapat ya, bukan karena saya kepalanya ya.
Bukan, tapi memang.
Ini kebutuhan. Kebutuhan yang seperti apa?
Iya, jadi kalau bahasa saya pakai.
Filsafat hukum Islam ya, itu namanya.
Pesawat Islam top priority.
Karena kalau kita
Kehilangan Pancasila, kita kehilangan negara.
Oleh karena itu.
Kita harus mengambil langkah tanda petik.
Doruri. Bahasa Indonesia.
Jadi darurat itu ya. Tapi ini maksudnya.
Keniscayaan yang tidak.
Di situ, Mas.
Nah, jadi kalau saya tarik daruri.
Itu nanti ke mana larinya.
Ya larinya ke penyelamatan jiwa.
Harta ya republik ini gitu loh.
Ini maksudnya. Dengan kata lain,
Daruri di situ ya kalau bahasa Anda.
Tadi kata dengan darurat ya.
Daruri di situ adalah keniscayaan.
Menyelamatkan Republik Indonesia.
Nah, tapi kita mulai dari
Ideologi. Gitu loh maksudnya.
Kan ada fokus, ada yang.
Ekonomi, ada yang olahraga gitu.
Nah, ini dikembalikan Pancasila.
Menjadi working ideology.
Yang akan mewujudkan aspek-aspek.
Olahraga, pendidikan, you name it lah.
Kalau bahasa Inggris itu.
Oke, artinya ada banyak tantangan ya, Prof, sebetulnya.
Tuh, kalau tantangannya ibaratnya.
Aku itu masuk hutan lebat, Mas.
Kalau tantangan ibaratnya saya itu masuk hutan lebat.
Tapi tadilah kita optimis karena.
Banyak teman ya.
Banyak teman itu ya di pemerintah ya kayak Anda.
Semua dan sebagainya. Dan rata-rata.
Organisasi sosial sudah banyak minta.
Audiensi untuk bekerja sama dengan.
BPIP. Jadi kalau bahasa
Oke, jadi tidak benar juga kalau kemudian.
Kepala BPIP ini membentur-benturkan antara.
Agama dan juga Pancasila.
Enggak lah, tujuan saya dari awal itu menyatukan kok.
Cuma ada kasus tadi.
Gitu loh ya. Kalau tidak mampu.
Dikelola, ini akan menjadi ancaman terbesar.
Warning artinya, Prof. Iya.
Padahal saya kembalinya itu kita.
Nah, kita kembali ke konsensus.
Namanya Pancasila. Tapi membangun itu.
Pakai semangat agama.
Biar masuk gitu loh maksudnya.
Oke, baik. Ya. Terima kasih, Prof.
Yudian Wahyudi untuk penjelasan Anda.
Tentu kami juga.
Tunggu bagaimana kemudian.
BPIP, meskipun lembaga yang
Baru, badan yang baru, tapi.
Tadi Anda juga katakan, Prof juga katakan.
Ekspektasinya kan cukup tinggi. Karena
Kalau tidak ada.
Oke, kita tunggu Prof Yudian.
Konkret BPIP ke depan untuk
Wawancara saya dengan Prof.
Yudian Wahyudi, Kepala.
BPIP, tentu saja tentang
Dan juga menjawab kontroversi.
Yang terjadi di masyarakat ya, Prof.
Terakhir dan tentu kita.
Akan tunggu bagaimana.
BPIP ini sebagai badan yang
Dibentuk oleh Presiden Joko Widodo.
Melaksanakan tugas dan juga.
Fungsinya. Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih ya atas dukungannya.
Wahyudi. Ya. Baik, terima kasih. Ya, demikian.
Nanti kalau kami lupa diingatkan.
Gitu. Ya, terima kasih. Baik, demikian.
Saya Reinhard Sirait, terima kasih.